Selamat malam. Masih misterinya keberadaan buronan KPK Harun Masiku membuat panas ruang rapat kerja Komisi 3 DPR RI.
Yang hari ini mengundang 5 komisioner KPK serta seluruh Dewan Pengawas KPK.
Aksi saling bantah pun terjadi, terutama saat fraksi PDI Perjuangan memprotes pernyataan yang menyudutkan Partai Banteng.
Lalu apa yang membuat KPK kesulitan menangkap Harun Masiku?
Apakah benar ada invisible hand yang sengaja mengaburkan pandangan KPK?
Bersama saya Reinhard Sirait, kami akan hadirkan informasi dan juga pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik dan juga demokrasi di Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Komisi Hukum DPR mengundang 5 komisioner KPK dan seluruh dewan pengawas untuk menjelaskan rencana kerja serta fungsi tugas mereka.
Komisioner KPK dan Dewan Pengawas menegaskan tidak ada ketegangan hubungan di antara mereka.
Ketua KPK Firly Bahuri menjelaskan komisioner dan
Dewan Pengawas akan menjelaskan soal program kerja KPK 5 tahun mendatang.
Selain itu, pembagian tugas antara komisioner dan dewan pengawas juga akan dijelaskan.
Dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi Hukum.
Firli menegaskan tidak ada ketegangan hubungan antara komisioner dan Dewan Pengawas KPK.
Ada beberapa pertanyaan yang disampaikan kepada kita.
Dan itu adalah minta penjelasan terkait dengan.
Bagaimana program KPK ke depan.
baik itu renstrah dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Maupun rencana kerja tahunan KPK 2020.
Itu, intinya itu.
Dan seperti apa yang tadi saya sudah sampaikan di awal,
Aksi saling bantah mewarnai rapat Komisi 3 dengan KPK.
Anggota Komisi Hukum dari fraksi Partai Demokrat berulang kali mencecar komisioner KPK.
Terkait keberadaan tersangka.

Yang juga mantan caleg PD Perjuangan Harun Masiku.
Sementara fraksi PD Perjuangan menyatakan keberatan atas pernyataan yang menyudutkan Partai Banteng.

Saya tidak pernah menyebut PDIP.
Yang menyebut PDIP adalah ketua.
Anda menyebut partai penguasa.
Saya bilang partai yang berkuasa.
yang berkuasa siapa
Berkuasa kan tidak hanya PDIP, Anda punya kesimpulan itu.
Yang menyebut PDIP eksplisit adalah ketua.
Banyak pertanyaan Bapak tentang Dewas.
Perdebatan terjadi antara anggota Komisi 3.
Fraksi Partai Demokrat Benny Kaharman dan anggota Komisi 3 fraksi PD Perjuangan Trimedia Panjaitan terjadi.
Saat rapat dengar pendapat antara KPK dan Komisi 3.
Perdebatan dipicu pertanyaan Benny Harman yang mencecar Ketua KPK Firli Bahuri terkait keberadaan Harun Masiku. Nggak ada itu yang namanya.
Interupsi muncul dari Trimedia Panjaitan, anggota Komisi 3 fraksi PD Perjuangan.
Trimedia keberatan dengan pernyataan Beni yang mengarah ke partainya.
Saya yakin sekali Masiku ada di republik ini.
Dan saya tahu pasti ya kita semua, apalagi pimpinan KPK, apalagi Ketua Dewas.
Tolonglah Pak Masiku ini jangan terus disembunyikan, tangkap dia sudah.
Ya, bisa saja Tuhan yang menyembunyikan dia atau setan yang sembunyikan Masiku, ya kan?
Mau siapa lagi?
Jangan ada kesan Masiku dari partai penguasa lalu KPK lumpuh.
Itu saja. Ini adalah momentum KPK menunjukkan punya otonomi atau tidak, di bawah tekanan kekuasaan atau tidak.
Sekian Pak Ketua, terima kasih.
Kita memang

Tidak boleh juga menyebut parpol tertentu.
Kalau kita mau menunjukkan bahwa soal penegakan hukum, saya kira tolong dilihat siapa sekjen partai yang begitu dipanggil KPK.
Panggilan pertama, dia datang.
Sekjen PDI Perjuangan Pak Hasto, panggilan pertama dia hadir.
Ini Jumat dipanggil, dah hadir.
Ya, kita juga jangan merasa partai kita ini bersih, taat hukum, apa segala macam, dan kita sudah tidak usah tendensius lah.
Jadi apa yang kita sampaikan kalau kita sudah di Komisi 3, tidak ada partai-partai lagi, yang ada partai Komisi 3, kita harus konsekuen.
Ya, kata partai penguasa ini menjadi momentum ataupun pemantik debat yang terjadi di Komisi 3.
Saat rapat dengar pendapat antara Komisi 3 dengan KPK dan juga Dewan Pengawas KPK.
Tadi dimunculkan pertama kali oleh Benny Kaharman dari fraksi Partai Demokrat.
Yang justru mempertanyakan kepada Ketua KPK, Komisioner KPK, di mana sebetulnya keberadaan dari Harun Masiku.
Jangan sampai kemudian tadi kalau kita kutip dari pernyataan dari Benny K. Harman mengatakan bahwa ini disembunyikan oleh partai penguasa.
Kemudian PD Perjuangan merasa agak baper sebagai partai penguasa.
Dan membalikan statementnya bahwa mengatakan justru PDI Perjuangan sekjennya sangat kooperatif ketika dipanggil oleh KPK berkaitan dengan kasus Harun Masiku ini.
Memang sampai dengan hari ini tidak hanya di anggota dewan sebetulnya, tapi di kita, di antara masyarakat, di publik juga terjadi perdebatan soal ke mana sebetulnya Harun Masiku.
Kami ambil judul di sini Mati Kutu Buru Harun Masiku karena menurut kami memang tampaknya mati kutu.
Karena sampai dengan hari ini pasca OTT.

Nama termasuk soal terhadap Harun Masiku.
Memang KPK dan juga para penegak hukum belum bisa menemukan di mana keberadaan caleg ataupun mantan caleg dari PDI Perjuangan ini.
Tampaknya agak sulit dari bukannya justru semakin terang benderang, tapi justru ini semakin hilang dan agak kabur. Ke mana sebetulnya Harun Masiku ini berada, di mana?
Dan siapa kemudian yang menyembunyikan kalau memang betul dia disembunyikan?
ini akan kita ulas bagi anda agar kemudian anda mungkin yang terdenamkan
agar kemudian anda mungkin yang terdenamkan agar kemudian anda mungkin yang terdenamkan
Distraksi dengan sejumlah pernyataan yang berbeda-beda antara pemerintah.
Ini biar lebih jelas melihat bagaimana sebetulnya konstruksi kasus ini.
Dan di mana sebetulnya posisi ataupun keberadaan Harun Masiku yang kita rangkum dari sejumlah fakta-fakta yang terjadi.
Kita coba lihat pertama tentu dari yang paling basic dulu, yang paling dasar adalah kasusnya terlebih dahulu ya.
Januari tahun 2020, OTT KPK kasus suap PAW pergantian antar waktu anggota legislatif dari PDI.

PDI Perjuangan yang meninggal dunia, Nazarudin Kimas, kemudian digantikan oleh nama yang lain.
KPU menetapkan nama tertentu, tapi kemudian PD Perjuangan merasa itu hak subjektivitas partai untuk menentukan nama.
Kemudian PDIP menunjuk nama Harun Masiku.
Di sinilah kemudian titik kasus itu terjadi.
Kemudian pada tanggal 9 Januari KPK langsung menetapkan ada 4 tersangka di sini.
Ada Wahyu Setiawan, mantan komisioner KPU. Anda tentu sudah tahu kasusnya karena begitu cukup lama diperdebatkan, dibahas begitu ya di ruang publik.
Kemudian Harun Masiku itu sendiri, ada Saiful dan juga Agustani di sini sebagai perantara yang memberikan uang terhadap Wahyu Setiawan.
Agar kemudian proses PAW-nya ini dilancarkan oleh Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Nah, di sinilah kemudian Anda ingat ya, 8 Januari OTT terhadap empat nama ini.
Tapi kemudian yang menarik adalah karena tidak ada Harun Masiku dalam OTT ini.
Tidak tertangkap, hanya tiga saja, hanya Wahyu, hanya Saiful dan juga Agustani ini.
Jadi tidak ada Harun Masiku.
Wajar bahwa kemudian akhirnya kita semua bertanya-tanya ke mana Harun Masiku melarikan diri begitu.
Atau bersembunyi atau mungkin disembunyikan?
Nah, ini yang kemudian menjadi perdebatan di ruang publik, menjadi informasi yang simpang siur tentang di mana keberadaan Harun Masiku.
Karena posisinya tentu sangat penting untuk kesaksiannya, informasinya sangat penting untuk bisa membongkar sebetulnya proses ini.
Apakah hanya melibatkan empat
Atau justru melibatkan sejumlah nama nama yang lain di internal partai yang memang terseret dalam kasus ini.
Ini PDI Perjuangan.
Meskipun kemudian akhirnya PDI Perjuangan membentuk tim hukum karena merasa dirugikan dari pemberitaan terkait dengan suap Wahyu Setiawan ini.
Kita lihat sebagai publik tentu kita hanya bergantung terhadap informasi yang diberikan oleh pemerintah yang punya akses ke mana mana.
Yang punya legitimasi untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Nah, apa kemudian kata Menkumham Yasona Lauli?
Soal keberadaan Harun Masiku yang ia mengatakan bahwa Harun Masiku sudah ada di luar negeri, tepatnya di Singapura.
Kita dengarkan pernyataan Yasona Lawli berikut ini.
Pokoknya kami beritahu sudah ada di luar tanggal 6.
Tanggal 6 dia sudah keluar, sudah ke Singapura.
Iya, jadi tanggal 8 kan OTT.
Tanggal 6 dia sudah di luar.
Apa tujuannya keluar kita belum tahu.
Berarti dia juga belum tahu lah barangkali OTT.
Dia memang udah keluar dari Republik.
Bahwa dia nanti kalau masuk dan apa permintaan dari KPK, kita kan secara hukum kan kita terima.
Nanti kalau ada permintaan dari KPK seperti apa, nanti kita lihat gitu.
Ya, itu pernyataan dari Menkumham sendiri ya.
Januari sudah tidak ada di Indonesia, sudah keluar negeri.
Artinya di saat OTT itu berlangsung di tanggal 8 Januari.
Menurut Menkumham Yasona Lauli, Harun Masiku sudah tidak ada di Indonesia.
Itu mungkin menjadi dalil begitu ataupun alasan kenapa Harun Masiku tidak tertangkap tangan pada OTT pada tanggal 8 Januari.
Tapi faktanya adalah, kita bicara fakta saja di sini.
Kita geser berikutnya.
Ternyata informasi yang diberikan oleh Menkumham Yasona Lauli itu adalah informasi yang salah.
Jadi Yasona Lauli memberikan informasi yang salah.
Sekali lagi informasi yang salah karena kemudian terkonfirmasi Harun Masiku tidak berada di luar negeri pada tanggal 6 Januari.
Tapi memang kemudian.
Akhirnya balik lagi menurut informasi yang kami dapatkan berikutnya.
Jadi memang Yasona Lauli sebagai Menkumham sempat salah memberikan informasi.
Sempat juga Presiden Jokowi agak menegur beberapa hari yang lalu mengatakan bahwa hati-hati dalam memberikan pernyataan.
Karena ini adalah Menkumham.
Tentu Menkumham punya adalah jabatan yang sangat strategis di bidang hukum.
Informasi tentu diharapkan informasi yang A1, yang akurat, yang kemudian bisa menjadikan dasar dalam kasus hukum ini untuk diproses.
Kemudian tidak menimbulkan tanda tanya, kenapa kemudian seorang Menkumham bisa salah informasi?
Bukankah ia punya akses yang cukup luas untuk bisa mengecek ke segala lini bawahannya?
Untuk mengecek di mana sebetulnya keberadaan Harun Masiku.
Karena tentu Menkumham membawai sejumlah bidang termasuk misalnya soal imigrasi.
Nah, ini yang kemudian cukup menarik.
Ada pernyataan salah informasi yang disampaikan oleh Menkumham Yasona Lawli soal keberadaan Harun Masiku.
Nah, sebelum kita dengarkan apa kemudian pernyataan yang sebetulnya ya terkait dengan posisi.
Harun Masiku. Kita lihat dulu.
Sebelum itu terjadi memang sempat ada pemberitaan bahwa kemudian muncullah ke publik gambar ini.
Gambar yang mungkin Anda sudah sering lihat ya dalam beberapa pekan terakhir.
Ini adalah video CCTV di Bandara Soekarno-Hatta yang menggambarkan sosok yang diduga atau mirip sekali dengan sosok Harun Masiku.
Nah, ini kemudian beredar di publik sampai kemudian akhirnya muncul informasi yang baru loh.
Ternyata Harun Masiku kita bisa temukan ada di Bandara Soekarno-Hatta.
Pertanyaan tanggal berapa kan?
Itu yang menjadi kemudian menjadi inti ataupun menjadi dasar untuk mencari tahu di mana Harun Masiku.
Tempo menjadi media yang menelusuri bagaimana kemudian Harun Masiku berada.
Memang benar pada tanggal 6 Januari Harun Masiku itu memang betul ada di Singapura.
Jadi pukul dengan menggunakan pesawat Garuda Indonesia, ini ia meninggalkan Indonesia pada tanggal 6 Januari.
Tapi kemudian data flight passengernya itu kemudian muncul lagi.
Sudah balik ke Indonesia pada tanggal 7 Januari.
Jadi pada tanggal 7 Januari Harun Masiku sudah ada di Indonesia.
Ini berbeda dengan apa yang disampaikan oleh Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Dan OTT KPK itu terjadi pada tanggal 8 Januari.
Jadi kalau kita konstruksikan urutannya berdasarkan fakta yang disampaikan.
Harusnya pada tanggal 8 Januari Harun Masiku ini ada di Indonesia.
Kenapa? Karena tanggal 7 Januari sudah ada data flight back-nya ke Indonesia.
Dan sudah ada rekaman.
CCTV-nya, ini juga terkonfirmasi.
Tapi kemudian ini sempat menjadi informasi yang simpang siur di masyarakat.
Sempat kemudian publik bertanya-tanya mana yang benar sebetulnya.
Di mana Harun Masiku berada?
Sampai kemudian akhirnya setelah pernyataan Yasonna yang salah informasi tadi.
Pihak imigrasi akhirnya mencoba untuk menjelaskan kepada publik.
Kepada kita semua tentang keberadaan Harun Masiku.
Dan setelah penelusuran dari media yang menjelaskan bahwa Harun Masiku.
Ada di Indonesia.
Kita dengarkan apa kata imigrasi soal ini.
Terkait dengan hal delay system bahwa seyogianya fasilitas CIQ ya itu disediakan oleh penyedia.
Atau pengelola bandara.

Saudara.
Namun karena alasan teknis.
Dan juga Terminal 2 itu diproyeksikan menjadi low cost carrier.
Sehingga kami dengan perangkat yang ada.
Kami berusaha untuk melengkapi kekurangan-kekurangan.
Dan juga pada saat ini kami juga sedang melakukan restrukturisasi SIMKIM.
Yang masih terus berproses.
nah ini apakah ada kaitannya atau tidak
Kaitannya atau tidak terhadap itu, karena memang adanya restrukturisasi SIMKIM ini kan.

saya juga kurang memahami
Namun dengan adanya kegiatan itu yang.
Nah, ini yang masih dalam proses-proses atau langkah-langkah yang ada dalam pendalaman itu.
Ya, bagaimana menurut Anda pernyataan dari pihak imigrasi tadi?
Apakah itu cukup make sense atau kemudian itu justru menimbulkan tanda tanya tanda tanya berikutnya.
Karena kemudian dikatakan ada delay dan lain sebagainya.
Yang justru ini semakin menunjukkan bahwa ada perbedaan data ataupun statement yang disampaikan oleh pemerintah.
Tapi apa pun itu bentuknya.
Yang jelas memang ini sudah menjadi satu fakta tersendiri ya.
Bahwa Harun Masiku ada di Indonesia pada tanggal 7 Januari.
Dan sudah ada foto-fotonya.
Meskipun kemudian dikonfirmasi lagi kepada Ketua KPK.
Ya, memang Ketua KPK Firly Bahuri masih sampai dengan hari ini menegaskan bahwa tetap memburu Harun Masiku.
Tapi kita coba dengar apa kata Ketua KPK Firly Bahuri terkait dengan pemberitaan dari media dan juga keberadaan dari Harun Masiku.
Garuda Sulawesi.
atau di sumatera
atau di sumatera selatan
Sudah kita lakukan semua.
Tapi belum ada.
Lama lagi Pak, kira-kira Pak?
Nyari orang tuh gak gampang memang ya.
Itu sama dengan mencari jarum dalam sekam.
Tapi pasti akan ketemu.
Ya, masih belum tahu dan seperti mencari jarum dalam sekam.
Itulah tadi pernyataan terakhir dari Ketua KPK Firly Bahuri.
Artinya kita masih harus menunggu.
Karena tentu soal keberadaan Harun Masiku ini adalah kita serahkan kepada wewenang dari pihak penegak hukum.
Termasuk soal KPK.
Dengan fakta fakta yang ada hari ini.
Tentu wajar kalau kemudian publik menaruh harapan yang cukup tinggi terhadap penegak hukum.
Untuk bisa bagaimana membongkar kasus ini.
Karena tampaknya sudah cukup jelas.
Data-data yang didapatkan dan ini tersebar juga oleh masyarakat ke masyarakat.
Jangan sampai kemudian kasus ini justru bukannya semakin terang benderang.
Semakin nyata dibuka.
Tapi justru lenyap.
Dan tidak ada kabarnya. Karena
Yang kemudian harus kita kawal bersama.
Terkait dengan kasus Harun Masiku ini.
Dan sudah hampir 18 hari.
Jadi Harun Masiku ini 18 hari.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka.
Ini menjadi buron begitu.
Jadi ada sebagian publik yang bertanya-tanya.
Mengapa kemudian sulit sekali menemukan Harun Masiku?
Kalau misalnya teroris begitu begitu cepat.
Dalam waktu sekian jam dapat ditangkap.
Nah, ini yang kemudian kita dorong bersama.
Dan kita kawal bersama.
Bagaimana sebetulnya proses hukum ini.
Agar betul-betul dibongkar sampai tuntas.
Tidak ada yang ditutup-tutupi.
Jangan sampai kemudian publik.
Jadi berasumsi bahwa ini betul-betul disembunyikan.
Jadi kita akan pantau terus.
Kita akan lihat terus.
Kita akan kawal terus.
Bagaimana proses hukum terhadap pemburuan Harun Masiku.
Berkaitan dengan kasus OTT.
Terhadap mantan komisioner KPU.
Dan terlepas dari perdebatan panas.
Yang terjadi di ruang kerja Komisi 3 DPR RI.
Ketua KPK Firly Bahuri.
Optimis dapat menangkap tersangka kasus OTT suap.
Yang juga mantan caleg PDI Perjuangan Harun Masiku.
KPK menegaskan telah mencari keberadaan Harun Masiku.
Namun kesulitan menangkapnya.
Namun Firly tidak bisa memastikan.
Kapan KPK dapat menangkap Harun Masiku.
Ketua KPK Firly Bahuri mengaku kesulitan.
Untuk menangkap Harun Masiku.
Apakah ini pertanda jika invisible hand
Yang melindungi sang buron terlampau kuat.
Kami akan menggalinya lebih dalam.
Usai jeda, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Ya, keberadaan Harun Masiku yang buron.
Hingga kini menjadi topik pembahasan rapat KPK dengan anggota Dewan.
Kini publik juga menanti taji KPK dalam memburu Harun Masiku.
Agar tidak ada tanda tanya.
Apakah Harun disembunyikan?
Atau memang sangat sulit untuk ditemukan?
Kita akan coba dalami soal tersebut.
Mengapa kemudian tadi kita beri judul
Mati kutu memburu Harun Masiku.
Kita akan coba bahas dari perspektif yang berbeda-beda tentunya.
Sudah hadir di studio.
Ketua DPP Partai Demokrat.
Selamat malam, Bang Jansen.
Terima kasih Bang sudah hadir di Layar Demokrasi.
Lama tidak jumpa dengan Bang Jansen Sitindaon. Oke, dan
Sudah ada Bang Muhammad Isnur.
Ketua Bidang Advokasi dari YLBHI.
Selamat malam Bang Isnur.
Malam, Terima kasih Bang sudah hadir di Layar Demokrasi.
Dan kami juga terhubung lewat sambungan telepon dengan Bang Ali Fikri.
Juru bicara dari KPK.
Selamat malam Bang Ali.
Selamat malam, Mas Renhat. Baik, baik.
Tampaknya KPK menemui kesulitan dalam memburu Harun Masiku. Apa
Faktor kesulitan ini karena apa ini, Bang Ali?
Apakah faktor teknis atau faktor non teknis justru?
Jadi sampai hari ini kami KPK masih terus memburu keberadaan dan mencari dari Pak Harun Masiku ini.
Kita sudah mendalami berbagai informasi yang kami dapatkan dari masyarakat di berbagai daerah.
Dan kemudian.
Kami berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Dan terus mencari keberadaan informasi tersebut.
Namun memang sampai hari ini kita belum mendapatkan hasil ya, yang kita harapkan menemukan tersangka HAR untuk ditangkap dan kami bawa ke KPK.
Baik, baik Bang Ali.
Jadi yang menyulitkan itu apa sebetulnya, Bang?
Jadi yang menyulitkan itu apa?
Yang menyulitkan untuk memburu Harun Masiku itu apa?
Sebenarnya tidak ada kemudian yang sesuatu yang menyulitkan.
Tetapi kemudian kita tidak mendapatkan keberadaan yang bersangkutan sampai hari ini begitu.
Informasi yang kami terima ada di yang tempat-tempat yang kami tadi saya sebutkan datangi di daerah-daerah di luar Jakarta.
Namun kemudian ternyata setelah dikoordinasikan kita dengan pihak kepolisian setempat gitu ya.
Yang tentunya jaringan kepolisian ini kan sangat luas di daerah.
Tidak menemukan yang bersangkutan ada di sana.
Tapi kalau tadi Anda katakan tidak kesulitan.
Tapi kan kemudian Pak Firly tadi baru saja mengatakan ini seperti mencari jarum dalam sekam.
Nah ini kalau kita gambarkan peribahasa ini kan tampaknya artinya sulit sekali dong.
Iya, karena memang keberadaannya tidak ditemukan.
Oke, minim informasi atau seperti apa? Iya.
Kalau teknis kemudian mencarinya, tentunya kita sudah sangat pengalaman untuk mencari keberadaan seorang tersangka.
Di mana pun ketika kemudian informasinya itu valid, informasinya jelas, dan kami memang bergerak proaktif untuk mencari yang bersangkutan.
Ini kan persoalannya tinggal bagaimana kemudian ada informasi kita datangi, kita ada, tangkap, bawa, kan begitu.
Oke, ada informasi tangkap, datang dan bawa. Oke, kita kunci sampai di situ Bang Ali Fikri.
Saya ke Bang Jansen.
Partai Demokrat cukup keras sekali menyoroti kasus Harun Masiku ini, Bang.
Apa yang janggal, apa yang secara logika tidak bisa diterima sebetulnya dalam kasus perburuan Harun Masiku ini?
Bukan hanya Partai Demokrat.
Tapi saya rasa seluruh rakyat Indonesia ya.
Karena untuk kasus korupsi itu kita ini harus jadi oposisi memang, itu dia.
Jadi Partai Demokrat ya berada pada posisi meminta sekaligus mendukung KPK untuk segera menangkap Harun Masiku ini.
Nazaruddin saja yang lari ke Kolombia itu bisa ditangkap kok. Mas Syahrul Syahrul Rasiku seperti hilang di telan bumi.
Dan itu bumi Indonesia lagi yang menelan.
Nazaruddin itu dari Singapura.
Lari ke Kamboja, biar publik juga ingat kembali.
Di Kolombia sendiri dia di Bogota, pindah ke Cartagena, pindah lagi ke Bogota, begitulah.
Belum lagi dia sempat singgah di Dominika, di Madrid Spanyol.
Banyak sekali pelariannya, itu saja dapat.
Di negeri orang lain.
Masa ada orang hilang di negeri kita ini?
Atau memang jangan-jangan Harun Masiku ini udah hilang ini?
Atau dihilangkan.
Tapi tadi kalau kita disampaikan oleh Bang Ali Fikri, jubir KPK, minimnya informasi ini Bang sebetulnya.
Begini, begini. Kita ini semua kan sarjana hukum ya.
Jadi coba ingin saya komparasikan soal penegakan hukum pidana ini dengan di barat contohlah.
Di barat itu begini, Reinhardt.
Setiap kasus pidana itu yang disebut di depan itu state versus Reinhard.
Kalau kamu misalnya suspeknya, tersangkanya, terdakwanya.
Jadi kalau di Amerika kalau kita baca putusan-putusan itu.
Jadi ini Republik Indonesia, state ya, negara Republik Indonesia versus Harun Masiku.
Itu makanya penegak hukum seperti KPK ini ya diperlengkapi oleh negara ini.
Dia bisa pakai seluruh instrumen negara untuk mencari orang ini.
Kalau tersangka begitu, ya.
Memang berkelit seperti belut.
Masa negara kalah begitu dia?
Yang susah itu kalau kemudian misalnya ada institusi negara yang tidak di belakang KPK misalnya.
Tidak ikut membantu KPK.
Nggak bisa jalan.
Misalnya seperti imigrasi contohnya, ini kan sejak awal kan itu ini.
Sudah di Indonesia kok dikatakan masih di Singapura.
Kan awalnya sejak itu.
Kemudian menjadi polemik di publik, kemudian ada satu media begitu.
Yang melakukan investigasi secara mendalam.
Kita harus berterima kasih kepada Tempo.
Walaupun ini CNN.
Tanggal 7 Harun Masiku sudah di Indonesia kok.
Bahkan istrinya sendiri mengatakan.
Udah di Indonesia suami saya.
Jadi kalau disebut minim informasi itu tidak bisa diterima. Maksud saya begini.
Maksud saya begini.
Jangan-jangan minimnya informasi itu.
Karena ada institusi negara yang nggak mau bantu KPK.
Contohnya seperti migrasi kemarin misalnya.
Itu makanya saya katakan kemarin di salah satu tweet saya.
Kami Demokrat ini juga 10 tahun mimpin negara ini.
Hmm.
Tidak selemot
Itulah sistem di imigrasi kita itu.
Apalagi itu perlintasan.
Pintu masuk nomor satu di Indonesia.
bandara soekarno hatta ini
Delay juga buat seluruh warga negara.
Jadi kita ini negara G20.
Negara paling besar di dunia.
Bukan negara abal-abal penduduk 200 ribu orang ini.
Itu makanya saya katakan kemarin.
Mau pakai alasan yang mana pun.
Pak Menhumkam itu.
Menkumham Pak Yasona itu.
Harus diberi sanksi.
Misalnya beliau mengatakan.
Masiku di luar negeri.
Faktanya kan tidak.
Udah bohong itu.
Atau kalau yang kedua beliau katakan.
Ini sistem imigrasi kita delay.
Berarti selama ini Bapak nggak benahi dong.
Kalau misalnya lah kita percaya dengan itu.
Itu kan di bawah tanggung jawab beliau juga itu.
tapi pada intinya anda mau mengatakan bahwa
Institusi negara diperlengkapi untuk
Mengurusi hal hal seperti ini seharusnya begitu ya.
Kasus pidana itu memang.
Itu makanya seperti KPK misalnya.
Bisa minta bantuan polisi.
Saya percaya Pak Kapolri ini.
Pak Kapolri ini ex Densus ini.
Nyari teroris saja bisa dapat kok.
Pak Idam Aziz ini kan ex Densus ini.
Apalagi Harun Masiku begitu ya Bang?
Aduh, ini jangan-jangan beliau cium aja dapat ini.
Di mana orang ini begitu?
Pakai penciuman aja.
Nggak usah pakai teknologi.
Institusi negara harusnya diperlengkapi untuk itu.
Sebetulnya upaya koordinasi KPK sendiri dengan.
Katakanlah Kepolisian Republik Indonesia.
Dengan imigrasi untuk memburu.
Harun Masiku ini sejauh apa sih, Bang?
Jadi begini Pak Mas Reinhardt ya.
Imigrasi ini kan institusi resmi ya.
Kemudian yang mengetahui lalu lintas orang.
Baik dalam maupun ke luar negeri.
Jadi kami meminta bantuan koordinasi.
Sejak awal kami menetapkan tersangka.
Kami melakukan koordinasi.
Dan kemudian begini yang terpenting.
Tanggal 13 Januari 2020.
Kami KPK meminta cegah tersangka.
Kepada imigrasi.
Sekali lagi, imigrasi adalah salah satu informasi bagi KPK.
Karena selama ini kita sudah bekerja.
Bekerjasama dengan baik dengan pihak imigrasi.
Yang kedua, imigrasi adalah satu-satunya institusi resmi.
Yang kemudian bisa mengetahui lalu lintas orang.
Itu satu sumber informasi bagi KPK.
Tanggal 13 kami meminta imigrasi.
Surat cegah itu adalah.
Agar orang tidak keluar dari Indonesia.
Tidak keluar di Indonesia.
Kemudian 2 hari setelah itu.
Ada informasi dari humas.
Bahwa tanggal 6 dia ada di Singapura.
Ada di Singapura.
Itu bagi kami informasi.
Salah satu informasi.
Gitu bagi KPK.
Tetapi tanggal 13 kami sudah cegah. Gitu.
Apa sih gunanya surat cegah?
Kalau kemudian kami koordinasikan dengan.
Kalau kemudian tanggal 13 kami sudah mengeluarkan surat cegah.
Dan 2 hari setelah itu informasinya.
Yang bersangkutan ternyata dari Singapura.
Tapi kami tidak berhenti di situ.
Kami terus menerus berkoordinasi.
Kami kemudian meminta bantuan Polri.
Paralel dengan imigrasi tadi yang cegah.
Tadi tanggal 13.
Kami paralel minta bantuan kepolisian.
Untuk mencari yang bersangkutan.
Sampai kemudian tanggal sekitar.
Kita mengeluarkan surat DPO.
Sampai tanggal 20.
Kemudian resmi dari imigrasi mengatakan.
Oh, dia sudah di dalam negeri.
Bang Ali Fikri mau nanya satu dong.
Ini Harun Masiku ini sudah dicekal apa belum ini?
Bukan cekal ya.
Beda dengan cegah dan tangkal.
Orang nggak boleh masuk.
Ini dicegah orang nggak boleh keluar. Oke.
Berarti sudah ya?
Ditetapkan tanggal 9.
KPK itu juga nyebut.
Harun Masiku itu ada di luar negeri.
Yang menyampaikan itu.
Wakil Ketua KPK Nurul Gufron.
Ini beritanya ini.
Itu Kemudian setelah ada informasi dari imigrasi. Ini dia. Oh, bukan.
Kalau imigrasi itu 15 hari baru-baru ini.
Ini jauh sebelum itu.
Jadi gini Pak Rehat, yang
Yang kita pertanyakan begini.
Ini kan pernyataan Pak Ali Fikri sebagai juru bicara ya.
Tapi pernyataan para pimpinan KPK.
Pak Nurul Gufron.
Dalam berbagai kesempatan.
Langsung mempercayai pernyataan Dirjen Imigrasi dan Menkumham.
Jadi seolah-olah kita melihat.
Menerima informasi itu sebagai informasi utuh.
Ya, pertanyaan penting.
Ke mana intelijen KPK yang selama ini kita ketahui cukup baik?
Kenapa dalam kasus ini?
Dan bukan hanya soal Harun Masiku.
Tapi ketika menggeledah.
Ketika hendak menangkap di sekolah lembaga tertentu.
Jadi banyak hal yang kita lihat dari masyarakat sipil.
Ada kejanggalan di perkara ini.
Nah, nanti Anda beberkan lagi.
Kejanggalannya apa saja menurut YLBHI?
Dan juga termasuk yang melaporkan Pak Menkumham ya.
Pak Yasona Lawli ke KPK.
kami harus break terlebih dahulu
Dan juga Bang Ali Fikri.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.
Ya, jadi dalam rangka memburu Harun Masiku,
KPK sudah menjelaskan tadi Bang Ali Fikri.
Bahwa sudah dilakukan sejumlah upaya.
Dan kalau ada informasi itu kemudian akan dijadikan bekal untuk mencari Harun Masiku.
Kepolisian.
Dan juga ke imigrasi.
Sudah dijelaskan panjang lebar tadi.
Tapi tampaknya dari YLBHI masih menemukan hal yang janggal.
Jadi ada peristiwa hampir 2 minggu.
Di mana lembaga negara memberikan informasi yang salah.
Tentang keberadaan seseorang.
Itu berdampak pada gagalnya penyidikan.
Lamanya penyidikan sekarang ini.

itu ada pasal dua satunya
apa itu penghalang halangan penyidikan
itu tidak pidana
jadi kalau kita berbicara tentang hal ini
Itu ada pasal 21-nya. Apa
setiap orang yang dengan sengaja mencegah merintangi atau menggagal secara langsung atau
penyidikan perunturan atau persidangan
itu adalah tindak pidana

ya yang menghalangi penyidikan
jika ada ya harus ditangkap
kalau tidak kita harus meneliti
jadi kita harus meneliti

apakah itu yang harus kita lakukan
jika tidak kita harus melakukan
Maka penting buat KPK sebenarnya melihat apakah ada unsur-unsur di sana oleh siapa pun.
Yang menghalangi penyidikan.
Jika ada ya harus ditangkap.
Di sana ada banyak yang merintangi.
Lukas misalnya pengacara itu kena.
Maka penting di perkara ini siapa yang membantu Harun Masiku.
Dia bersembunyi, dia lari, dia luput dari pantauan imigrasi. Ini siapa nih?
Jadi bukan hanya sekedar permintaan dipecat gitu ya kepada presiden.
Diganti misalnya dirijennya atau misalnya sekedar teguran saja.
Harusnya diberikan sanksi lebih tegas.
Apa itu? Disidik dong.
Dalam kasus ini yang merintangi penyidikan menurut Anda siapa?
Sebagai orang yang statement resmi pertanggungjawaban di publik.
Dia menyatakan bahwa Harun Masiku masih di luar negeri.
Selama 2 minggu loh.
Dan kami pada 23 Januari melaporkan secara resmi kepada KPK tentang pidana OJ ini.
Kami meminta KPK serius melakukan penyidikan.
Mengungkap apakah ada di sana upaya perintangan, upaya penghalang-halangan penyidikan.
Dan ini KPK sudah sering melakukan hal ini.
Yang membantu, yang menghalangi dipidana, ditarik seperti itu.
Dan bukan hanya ini perkaranya kan, tapi juga ada perkara-perkara yang lain.
Penghalangan untuk misalnya penyegelan gitu kan, penghalangan untuk penangkapan.
Itu juga bagian dari OJ.
Gitu. Karena ini soal maruah negara ya.
Kalau Indonesia negara sebesar ini tidak bisa mengungkap kasus korupsi.
Sampai levelnya naik tinggi lagi itu kan berarti.
Semuanya kita bersalah gitu.
Oke, tapi tadi yang disampaikan oleh Bang Ali Fikri dari KPK, menurut Anda apa ya?
Bisa diterima tidak sih kemudian penjelasan penjelasan yang.
Ya kan publik jadi menilai lucu.
Apa yang lucu? Gini.
Ini ada dua lembaga negara, ada KPK, ada Menkumham gitu ya.
Kalah oleh lembaga media.
Ini negara yang dikasih dana sangat besar untuk penyidikan.
Untuk mencari, punya kemampuan intelijen, dilatih, disekolahkan.
Kalah oleh jurnalis gitu loh.
Yang dapat CCTV-nya lengkap.
Ini wajah negara itu mau dikemanain gitu.
Wajah pimpinan KPK, Dewas, Menteri Hukum dan HAM kalah oleh media, dipermalukan.
Ini seperti ini bagaimana?
Untung media mengungkap.
Kebayang kalau media nggak mengungkap ini mau jadi apa?
Jadi tadi Anda juga highlight mengapa kemudian KPK langsung percaya begitu saja informasi dari imigrasi begitu.
Itu tanda tanya buat Anda ya. Pertanyaan.
Pertanyaannya gini kan, jadi pertanyaan pimpinan ya.
Tidak mampu, soal mampu atau mau.
Soal tidak mampu atau tidak mau untuk mengungkap lebih dalam lagi.
Itu pertanyaan penting dari masyarakat yang kami pandang untuk jadi pertanyaan di forum ini.
Bang Ali Fikri, kenapa?
Informasi dari imigrasi yang awal itu yang mengatakan bahwa Harun Masiku sudah keluar di tanggal 6 dan belum kembali lagi itu langsung diterima begitu saja?
Tapi kemudian akhirnya diungkap.
Kemudian itu sebuah informasi yang salah.
Iya, bisa mendengar.

13.
Sebelum kemudian imigrasi mengumumkan bahwa tanggal 6 ada sudah di Singapura.
Kami sudah mengeluarkan surat cegah, Mas Reinhardt. Ya.
Kalau surat cegah itu orang supaya tidak keluar negeri.
Ini adalah proses masih penanganan perkara.
Imigrasi merupakan satu-satunya informasi.
Bukan berarti kemudian kami hanya memegang satu informasi dari imigrasinya perlu dicatat.
Imigrasi mengungkapkan bahwa dia tanggal 6 ada di Singapura tanggal berapa?
Itu di situ dulu yang terpenting gitu loh.
Sedangkan kami tanggal 13 itu sudah mengeluarkan surat cegah.
Nah, buat apa kami mengeluarkan surat cegah kalau informasinya ada di luar negeri?
Jadi Anda, jadi tanggal 13 itu surat cegah yang Anda maksudkan itu sudah dikeluarkan sebetulnya?
Surat cegah itu informasinya tentunya adalah ketika orang masih ada di dalam negeri.
Jangan-jangan Mas Reinhardt gini.
Kalau informasi Kemudian begini.
Kalau kemudian ada institusi resmi mengatakan bahwa dia ada di luar negeri tanggal.
Dan itu disampaikan pasca tanggal 13.
Tanggal 14 atau tanggal 15.
Itu yang informasi yang kami terima gitu loh.
Itu informasi yang kami terima juga.
Oke, Bang Isnur silakan.
Pertanyaan penting ini.
Kalau untuk peristiwa tanggal 7 saja.
Oke, tanggal 7 saja kemudian informasinya baru diakui kesalahannya 2 minggu kemudian.
Pertanyaannya, apakah informasi selanjutnya bisa kita percaya?
Kalau yang pertama saja sudah akibat delay dan menyebar informasi yang tidak tepat.
Bagaimana proses berikutnya?
Apakah publik mempercayai statement bahwa dia sekarang masih dalam negeri?
Jangan-jangan tanggal 10 dia sudah keluar negeri lagi.
Kan bisa jadi.
Tanggal 7 tersangka penetapan.
Tanggal 8, 9 dicabut lagi.
Dan informasinya delay lagi baru terungkap nanti Februari.
Itu kan bisa jadi kan?
Baik, Bang Ali Fikri, tapi sebetulnya dari misinformasi dari imigrasi, dari Menkumham tentang keberadaan Harun Masiku,
Seberapa jauh itu menghalangi atau memperlambat ya.
Memperlambat pencarian dan juga penyidikan dalam kasus ini oleh KPK?
Jadi begini juga ya Mas Renhat.
Kalau terkait dengan pasal 21, itu kita harus mengkaji secara mendalam dulu.
Di situ kan unsurnya jelas dengan sengaja.
Ada dolus, ada kesengajaan, gitu ya.
Mencegah, merintangi, dan menggagalkan, dan seterusnya.
Itu perlu pengkajian dulu terkait dengan penerapan pasal 12.
Terakhir tanggal 22, Pak Dirjen Imigrasi kan mengatakan akan melakukan pendalaman terkait dengan salahnya informasi itu.
Ya kan, itu kan mengakui kesalahannya bahwa memang ternyata ada koreksi.
Dia ternyata sudah kembali ke luar negeri dan itu tanggal.
Kan begitu. Ya, 13 sampai tanggal 22.
Itu apa namanya, waktu yang kemudian kami juga tetap bekerja di sini mencari bekerjasama dengan pihak kepolisian.
Mencari keberadaannya. Kemudian sampai mengeluarkan surat DPO.
DPO itu keluar sebelum tanggal.
Artinya apa? KPK tidak mempercayai satu-satunya informasi dari imigrasi bahwa dia ada di luar negeri.
Kalau kemudian kami percaya pada satu-satunya informasi dia di luar negeri, ya kenapa kemudian kami mengeluarkan surat cegah, kami mengeluarkan surat pencarian dan penangkapan kepada Polri, termasuk pada DPO.
Begitu. Ini yang perlu saya ulangi, saya tegaskan.
Bahwa informasi dari imigrasi adalah satu-satu ya.
Bukan satu-satunya informasi yang kami.
Kami pegang. Oke. Dan sampai hari ini.
Ini yang terpenting, Mas Reinhardt.
Sehingga semakin menjadi jelas gitu.
Kalau kemudian keliru lah kalau orang mengatakan bahwa KPK hanya percaya kepada imigrasi gitu loh.
Itu satu-satunya informasi, bukan satu-satunya informasi gitu.
Itu salah satu informasi. Ya.
Oke, baik. Baik.
Bang Jansen silakan memberikan tanggapan apa yang anda ingin sampaikan.
Pertama menarik persoalan ini.
Jadi kan Harun itu kan ternyata tanggal 7 sudah di Indonesia kan begitu.
Kemudian ada salah satu berita di Tempo juga itu.
Kalau ketika akan dilakukan OTT di PT IKA, ada yang diduga di situ, ya.
Selain Sekjen PDIP, Harun Masiku.
Pertanyaannya sekarang ke Bang Eli Fikri, itu Harun Masiku apa tidak? Yang tanggal 8 di PT IKA itu?
Karena ada penyidik KPK di sana.
Iya dong. Kan sudah di Indonesia berarti.
Kalau sebelumnya ya karena informasinya kabur, Harun di luar negeri kok.
Nggak mungkin dia ada kemudian di PT IKA kan begitu atau di Indonesia kan.
Hari ini kan sudah confirm ini.
Kalau tanggal 7 Harun itu sudah di Indonesia.
Sekarang kan tinggal kemudian kita pertanyakan ini kepada
benar tidak orang itu begitu ya
Harun Masiku apa tidak itu?
Kan itu dia. Di luar kemudian.
Ada penyidik yang mengejar ke sana.
Nah, di luar kemudian soal penyidik itu diperiksa urin, lain segala macam itulah ya, ditahan di depan itu.
Kan itu dia.
Itu yang pertama. Yang kedua begini.
Imigrasi itu baru menyampaikan ke publik Harun Masiku ada di Indonesia kan tanggal 22.
Artinya sebelum tanggal 22 ya, Harun itu masih di luar negeri kan begitu.
Tadi Bang Ali Fikri mengatakan tanggal 13 KPK mengirim surat cegah.
Itu makanya saya tanya tadi, cegahnya itu sudah di acceptance apa belum?
Nggak mungkin kemudian imigrasi mengacceptance itu sedangkan mereka baru mengatakan.
Tanggal 22 lah.
Harun itu resmi ada di Indonesia katanya begitu.
Kan nggak mungkin itu, makanya dua itu pertanyaan saya sebenarnya.
Kalau memang Bang Eli Fikri bisa menjawab itu.
Karena kan terbatas juga mungkin kewenangan juru bicara.
Sampai sejauh mana Bang Ali Fikri Anda bisa menjelaskan soal pertanyaan dari Bang Jansen?
Tanggal 13 kami sudah meminta kepada imigrasi untuk cegah dan sudah ditindaklanjuti oleh imigrasi.
Sudah tidak lanjuti tanggal 13 itu.
Artinya per tanggal 13.
Kalau kita berbicara secara normatifnya.
Maka tidak mungkin dia keluar negeri.
Nggak, pertanyaannya berarti per tanggal 13 KPK tahu bahwa Harun Masiku di Ya kan?
Jadi begini ya.
Terkait dengan proses yang di PT IKA.
Karena itu bagian dari penanganan perkara.
Tentu kan kami tidak memberikan informasi secara terbuka.
Karena ini penanganan perkara.
Ini adalah informasi yang dikecualikan.
Bahwa di PT IKA betul.
Penyelidik, kami ulangi.
Penyelidik KPK ada di sekitaran.
Ika adalah bagian dari proses operasi tangkap tangan.
Operasi tangkap tangan yang kemudian kami mengamankan ada 8 orang.
Itu adalah kemudian salah satunya di 4 orang dari 8 orang.
Itulah yang kemudian menjadi tersangka.
Jadi itu adalah proses pencarian dari terduga pemberi dan terduga penerima. Oke, tapi apakah
Orang-orang yang kita cari.
Apakah di situ ada Harun Masiku, Bang Ali?
Tidak bisa memberikan informasi kepada karena bagian dari penanganan perkara. Oke. Pertanyaan yang kedua.
pertanyaannya yang kedua
Pak Ali, KPK.
kpk kirim surat cegah tanggal tiga belas
Apakah berarti KPK sudah mengetahui Harun di Indonesia?
Padahal imigrasi baru mengumumkan tanggal 22.
Satu minggu setelahnya berarti.
Jadi begini, Pak Reinhardt.
Tanggal 22 itu informasi resmi dari Pak Dirjen yang mengakui bahwa itu ada kesalahan. Tanggal 23.
Imigrasi sudah.
Mengatakan bahwa per tanggal 6 itu yang bersangkutan ada di Singapura dan belum kembali.
Ya, tanggal 22 itu resminya mengatakan bahwa oh ternyata dia sudah di Indonesia.
Tanggal berapa?

Juru bicara imigrasi di salah satu TV swasta itu masih mengatakan Harun itu ada di luar negeri.
Mungkin pertanyaannya begini, Bang Ali Fikri.
Ketika kemudian KPK mengeluarkan surat cegah.
Apakah artinya KPK sudah mengetahui?
Tanggal 13 itu bahwa Harun Masiku sebetulnya sudah ada di Indonesia.
Itu aja sebenarnya.
Begini, pengertian surat tugas kan sudah jelas.
Mas. Pengertian surat cegah adalah agar orang tidak keluar negeri.
Nah, pertanggal berapa KPK tahu Harun di Indonesia? Beda dengan surat cekal. Kalau cekal itu
Orang tidak boleh masuk ke Indonesia.
Pertanyaannya pertanggal berapa Harun Masiku diketahui di Indonesia?
Pertanggal berapa diketahui Harun Masiku di Indonesia?
Apa tanggal 8 itu OTT itu?
Kami dengar, Bang Ali.
Ya, jadi begini Mas Renhat ya.
Tanggal 8, 9, 10, tanggal 9 terutama itu, kami melakukan operasi tangkap tangan.
Ya kan? Informasi tangkap tangan ini tentunya kan kita mengetahui terduga penerima dan pemberi.
Yang kemudian menjadi tersangka.
Kemudian 10, 11, 12, 13-nya kami mengeluarkan surat cegah.
Kemudian sekitar tanggal 4 atau 14 atau 15-nya, ini kronologisnya, dari pihak imigrasi mengatakan bahwa.
Membenarkan kami tanggal 13 telah mengeluarkan surat, telah meminta kepada imigrasi untuk mengeluarkan surat cegah.
Dan sudah ditindaklanjuti.
Namun kemudian diterangkan dari pihak imigrasi juga mengatakan bahwa oh ternyata dia ada di luar negeri per 6 Januari dan belum kembali.
Dan kemudian kan itu dikonfirmasi ulang, diralat kan ya Bang Ali Fikri bahwa.
Kemudian diralat di tanggal 22 oleh Pak Dirjen bahwa ternyata ada kesalahan.
Jadi terlepas tahu atau tidak Harun Masiku ada di mana, sudah keluarkan surat cegah.
Itu, Bang Ali Fikri. Itu.
Makanya pertanyaan.
Itu makanya pertanyaan saya tadi sederhana sebenarnya.
Saya percaya dengan berita Tempo itu.
Itu makanya saya sekarang bertanya secara resmi kepada KPK.
Apakah tanggal 8 ketika OTT di sekitaran PT IKA itu, di mana ada penyelidik KPK,
Harun Basuki ada di situ apa tidak?
Kalau saya sih meyakini dari penjelasan Bang Ali Fikri ini, KPK sejak awal tahu Harun Masiku itu ada di Indonesia.
iya karena tanggal tiga belas minta penjagaan
Pihak imigrasi, pihak Menkumham lah yang kemudian mengatakan dia ada di luar negeri.
menurut anda bagaimana
Kalau pikiran saya.
Pertanyaan penting nih, ada komunikasi antara KPK dengan imigrasi.
Yang di tanggal 13 ada surat cegah.
Dan imigrasi dari sini kita ketahui sudah mengetahui juga bahwa Masiku di Indonesia pertanggal 13.
Pertanyaannya kenapa baru minta maaf per tanggal 22?
Ada 11 hari di sana penyembunyian data kepada publik.
Apakah baru diungkap setelah Tempo mengungkap?
Begini Rehat, saya yakin benar ya, yakin benar kerja Tempo dalam melakukan OTT di perkara Wahyu ini itu rapi.
Karena mungkin tidak banyak orang Indonesia yang menyaksikan OTT terhadap Wahyu.
Saya itu menyaksikan itu.
Jadi saya itu ada di bandara ya 2E Soekarno Hatta.
Saya kebetulan mau berangkat menuju Medan.
Ott oleh KPK.
Iya, terhadap Wahyu ini.
itu di depan
Itu di depan mata saya.
Itu makanya beberapa TV memanggil saya sebenarnya.
Bang Jansen melihat langsung ya, karena ada di tweet saya.
Saya katakan udahlah, itu kerja KPK, rapi kok kerjanya di situ.
Saya kebetulan ketika itu ingin menyapa Wahyu.
Karena teman saya kan, saya beberapa kali jadi saksi di KPU lah begitu, di televisi juga bareng dengan dia.
Rombongan KPK di Terminal 2 itu.
Itu makanya saya meyakini kalau cara menangkap Wahyu itu yang dilakukan misalnya untuk menangkap yang lain.
Tidak hilang begitu Harun Masiku ini.
Lebih dari di atas lima orang penyelidik lah itu.
Karena di bandara itu saja rame.
Itu hanya mengambil seorang Wahyu.
Bang Ali Fikri, silakan Anda jawab usai jeda, termasuk saya minta tanggapan Anda soal kemudian tadi yang Komisi 3 mengatakan bahwa ini jangan-jangan disembunyikan.
Nah, bagaimana KPK kemudian menjawab dan meyakinkan publik bahwa tidak ada yang disembunyikan dalam kasus Harun Masiku ini.
Tapi jawab nanti, kami harus break terlebih dahulu terakhir.
Segmen terakhir kita, jadi masing-masing Bang Jansen, Bang Isnur dan juga Bang Ali silakan menyimpulkan kesimpulan Anda sendiri.
Jadi saya ke Bang Ali Fikri. Terakhir Bang Ali Fikri menjawab keraguan soal tanda tanya apakah ini Harun Masiku disembunyikan, kenapa begitu sulit. Itu apa tanggapan Anda, tanggapan dari KPK?
Dan ini ke depan artinya akan seperti apa kasus ini akan terus diusut oleh KPK, Bang?
Baik, Mas Reinhardt. Jadi tentu kami tidak berspekulasi apakah disembunyikan oleh siapa yang menyembunyikan, begitu ya.
Tetapi yang ada adalah kami terus bekerja mencari keberadaan dari yang bersangkutan bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Kami terus proaktif mencari.
Namun demikian tentu ketika kami ada informasi dari masyarakat ataupun dia siapa.
Pun media.
Tentu akan kami dalami tentang keberadaan yang bersangkutan.
Itu yang penting.
Kemudian yang kedua, perkara ini terus berjalan.
Sekarang kami sudah per 24 kemarin, kami sudah memeriksa sekitar ada 10 orang saksi.
Kami sudah melakukan penggeledahan di 3 tempat.
Kami sudah menemukan, melakukan penyitaan terhadap sejumlah dokumen, sejumlah barang bukti yang kemudian itu dikonfirmasi kepada para saksi.
Artinya perkara ini terus berjalan, terus berjalan.
Dan besok pun, besok hari Selasa kami juga memanggil beberapa orang saksi yang akan.
Terus kami kembangkan di dalam menyelesaikan berkas perkara ini.
Sambil kami juga mencari keberadaan dari tersangka hari ini di mana pun berada.
Kami optimis bahwa ke depan tersangka HAR akan bisa kami tangkap dan kami bawa ke KPK untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Oke, ada tenggat waktu yang mungkin dibuat timeline-nya oleh KPK.
Karena kan ini agar kemudian publik juga tidak simpang siur lagi bertanya-tanya tanggal sekian, tanggal sekian ada di mana.
Tanggat waktunya bagaimana di KPK, Bang?
Ya tentunya kan begini Mas, secara teknis kami mencari kan tidak kami publish.
Karena itu bagian dari strategi penanganan perkara.
Tentu kami tidak akan kami sampaikan gitu ya, karena itu ada informasi yang dikecualikan.
Tentu kita paham terkait dengan undang-undangnya, kan begitu.
Tetapi bahwa yakin kami bekerja untuk mencari itu iya.
Kami berkepentingan langsung dengan penyelesaian berkas perkara, kan begitu.
Kalau logikanya apalagi KPK menyembunyikan, logika yang nggak masuk akal.
Saya pikirkan begitu.
karena kami berkepentingan untuk segera menyelesaikan berkas perkara
Berkas perkara itu dan dibawa ke persidangan.
Bang Isnur, tanggapan dari Anda terakhir?
Ya, jadi ini dampak dari pertama revisi Undang-Undang KPK.
Yang kedua, pimpinan KPK yang kita tahu bersama, banyak catatannya.
Dan hari ini kami tahu informasi jaksa yang menyidik, yang memeriksa perkara ketua KPK di masa lalu dikembalikan ke Kejaksaan. Kejaksaan Agung.
Jadi ini banyak dampak yang kita membuat sedih sekarang.
Bagaimana kondisi KPK banyak seperti bolong di sana sini, lemah di sana sini.
Dan kita kehilangan harapan dari warga masyarakat.
Tentang lembaga yang kira kira sangat kuat memberangus korupsi.
Termasuk dalam kasus Harun Masiku ini.
Harun Masiku, kasus kemarin gagal menggeledah, kasus menangkap, gagal menangkap di PT IKA, itu contoh konkret bagaimana KPK sekarang yang lemah.
Maka penting sekarang mendorong kembali Pak Jokowi untuk ngeluarin Perpu.
Kembali mengingat bahwa dalam 2 bulan prakteknya ini sekarang KPK mengakui belum ada penyadapan.
Dewas juga mengakui belum ada izin penyadapan yang diajukan ke Dewas.
Artinya apa? Artinya KPK memang vakum.
KPK dimatikan untuk lebih menangkap koruptor koruptor.
Dengan demikian kita sangat khawatir koruptor di berbagai daerah, di berbagai penjuru dengan bebas pesta pora mengorupsi harta negara dan harta rakyat.
Oke, oke. Bang Jansen Sitindaon, dari Anda bagaimana terakhir?
Untuk KPK membongkar kasus ini agar tidak ada kata disembunyikan yang seperti disampaikan oleh Bang Benny K. Harman, menurut Anda?
Jadi saya agak sulit komentari KPK ini.
Karena kalau saya kemudian mengkritik dan tidak percaya kepada KPK, saya yang akan dimakan publik.
Karena ketika lima pimpinan ini dipilih DPR, saya itu menyampaikan pernyataan publik.
Dan itu bisa dilihat di Twitter saya percaya kepada 5 orang ini.
Jadi saya percaya kepada Jenderal Firly, apalagi sekarang beliau bintang 3 ini dan masih polisi aktif.
Rasanya sih kalau hanya sekedar memburu orang seperti Harun Masiku ini ya, yang tidak dipersenjatai, tidak juga bisa buat bom lain segala macam.
Bang Firly ini bisa lah nangkap beliau ini.
Di situ juga ada Alexander Marwata, saya percaya dia.
Saya pernah jadi lawyer, perkara saya itu diadili oleh Alexander Marwata.
Waktu itu dia masih jadi hakim ad hoc di Tipikor Jakarta.
Dia berani membuat sebuah keputusan.
Ketika itu membebaskan klien saya malahan begitu.
Di kasus Merpati begitu. Jadi dia punya keberanian orang ini.
Itu makanya saya katakan ke kita itu.
Saya percaya kepada Alexander Marwata.
Percaya kepada Bang Firly.
Kak Lili Pintauli ini juga boleh ini.
Lama ini di dunia apa namanya itu advokasi, pendampingan lain segala macam begitu.
Dan rasanya publik di luar sana hari ini mau tidak mau harus percaya kepada pimpinan KPK yang sekarang ini.
Khususnya di kasus Harun Masiku ya.
Karena memang penyidiknya mereka.
Itu hari ini nih.
Tapi diganti penyelidiknya, Bang.
Jadi kepercayaan publik ini, ya ini kan KPK KPK baru ini.
Di tengah minornya pandangan publik kepada KPK ini karena undang-undangnya dilemahkan lain segala macam.
Ini seharusnya menjadi Pembuktian. Ini pembuktian.
Yang kedua, ini terkait soal partai.
Harun Masiku ini kan bukan, ini kan sekedar orang yang menyalek di PDIP saja.
Bukan pengurus partai besar ini sebenarnya, itu dia.
Jadi kalau kami di Demokrat begitu, setiap kader yang kena kasus korupsi langsung diberhentikan.
Nggak ada yang dilindungi.
Dan partai-partai ya yang elit partainya itu kena korupsi juga banyak.
Golkar misalnya ketua umumnya kena.
P3 kemarin ketua umum.
Harusnya ini menurut Anda? Itu.
Kemudian Nasdem sekjennya kena begitu dia.
Jadi Demokrat ketua umum kena, bendahara kena, pernah kena begitu.
Jadi ini sebenarnya biasa saja.
Bahkan Harun Masiku ini orang kan jadi bertanya ini.
Kenapa kok hanya orang yang mencalek di PDIP begitu, ini kok jadi seperti dalam tanda kutip itu hilang begini.
Penciuman Anda kenapa itu? Diamankan ya.
Kan ada kesan begitu kan.
Kasian juga teman-teman PDIP-nya.
Kasian juga begitu.
Jadi marilah.
Kita dukung pemberantasan korupsi, Partai Demokrat itu banyak sekali kader kena selama 10 tahun pemerintahan Pak SBY itu.
Tapi kami tidak pernah sekalipun melemahkan KPK.
Biarlah kemudian teman-teman dari YLBHI, Koalisi Masyarakat Sipil yang menilai itu.
Bahkan ketika kasus apa namanya Nazaruddin sekali lagi, itu yang maju ke depan itu langsung Menko Polhukam ketika itu.
Itu Pak Joko Suyanto selaku Menko Polhukam.
Karena kan banyak lini itu kan.
Imigrasinya, polisinya, semua lain segala macam itu.
Jadi kami juga meminta Pak Mahfud MD itu maju ke depan.
Bapak ini Menko Polhukam.
Bapak profesor hukum.
Pernah ketua MK begitulah.
Ini maju ke depan, Bapak Menko Polhukam ini.
Jadi untuk menyelesaikan persoalan ini persoalan yang serius ini. Dan ini.
Sudah hampir berapa minggu ini terus jadi trending topic kan.
Dan ini menjadi pembuktian ya kalau KPK seharusnya kalau bisa mengungkap ini.
Artinya apa yang diragukan pandangan minor tadi bisa terbantahkan.
Jangan dibawa ke arah politik.
Jangan dibawa ke arah Ini soal hukum, tapi jadi arah politik.
Raker jadi berdebat antar partai ini kan jadi lucu.
Jangan sampai kemudian hukum dikangkangi oleh politik.
Hukum saja terus konsekuensi.
Terima kasih banyak Bang Isnur, Bang Jansen.
Terima kasih banyak Bang Ali Fikri.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Layar Demokrasi.
Kami sudahi sampai di sini Layar Demokrasi pada malam hari ini.
Saya Rehat Sirait pamit, terima kasih.